Berhasil menangkap pelaku korupsi yang berstatus anggota TNI aktif justru berujung permintaan maaf dari pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Polemik kewenangan ini membuat Presiden Joko Widodo buka suara.
Jokowi akan mengevaluasi penempatan perwira TNI dalam jabatan sipil.
Penangkapan Kepala Basarnas Marsekal Madya Henri Alfiandi yang terseret kasus dugaan suap pengadaan jasa dan barang di lingkungan Basarnas.
Membuat Presiden Joko Widodo angkat bicara.
Menurut Jokowi, polemik tumpang tindih kewenangan penindakan kasus ini semestinya tidak terjadi jika antar instansi saling berkoordinasi.
Presiden pun menyatakan akan mengevaluasi penempatan perwira TNI dalam jabatan sipil.
Ya, itu masalah, menurut saya masalah koordinasi ya.
Masalah koordinasi yang harus dilakukan.
Semua instansi sesuai dengan.
Kewenangan masing-masing menurut aturan, udah.
Kalau itu dilakukan, rampung.
Semuanya akan dievaluasi.
Tidak hanya masalah itu, semuanya.
Karena kita tidak mau lagi di tempat-tempat yang sangat penting terjadi penyelewengan, terjadi korupsi.
Sebelumnya, Lembaga Antirasuah KPK melakukan operasi tangkap tangan di Basarnas dan menetapkan 5 tersangka.
Polemik terjadi lantaran dua tersangka.
Merupakan perwira TNI aktif.
Kepada TNI, pimpinan KPK menyatakan permintaan maaf dan menyalahkan penyidikan karena menyalahi prosedur.
Rupanya sikap pimpinan KPK tersebut membuat pegawai KPK kecewa.
Dikutip dari detik.com, pegawai KPK telah mengirim surat kepada Dewan Pengawas KPK meminta pimpinan KPK untuk mundur.
Para pegawai KPK menganggap pimpinannya berusaha lepas tangan dan justru mengkambing hitamkan pegawai dalam kasus OTT di lingkungan Basarnas.
Diketahui Wakil Ketua KPK Johanis Tanak menyatakan permintaan maaf kepada pihak TNI karena tidak berkoordinasi.
Telah menetapkan Kepala Basarnas Marsekal Madya Henri Alfiandi sebagai tersangka kasus dugaan suap pengadaan alat pendeteksi korban reruntuhan.
Permintaan maaf ini setelah Puspom TNI mendatangi gedung KPK untuk memprotes prosedur penanganan kasus dugaan suap di lingkungan Basarnas.
Kami paham bahwa tim penyelidik kami.
Mungkin ada kehilafan.
Bahwasanya manakala ada melibatkan TNI.
Harus diserahkan kepada TNI.
Dan Puspom TNI Marsekal Muda Agung Handoko mengingatkan agar proses penegakan hukum yang melibatkan personel TNI dilakukan oleh Puspom TNI. Mengikuti prosesnya sampai dengan selesai. Jadi itu yang
Tadi hasil pertemuan kita.
Supaya dalam penyelesaian ini tidak ada celah lagi.
Jangan ada lagi dikotomi yang seperti selama ini terjadi di media.
Sehingga akan berakibat celah-celah yang mungkin bisa menjadi terobosan untuk para pelaku korupsi ini.
Sementara penyelesaian kasus dugaan korupsi Kabasarnas ini belum ditentukan.
Apakah akan dilimpahkan seluruhnya ke Puspom TNI?
Atau tetap melibatkan koordinasi dengan KPK.
Meski begitu, pada Senin KPK melanjutkan pemeriksaan terhadap salah satu tersangka pihak swasta berinisial MG.
Yang merupakan komisaris utama PT MGCS.
Tim Liputan CNN Indonesia.